Menurut Wikipedia, terminologi metaverse muncul pertama kali dalam novel fiksi ilmiah karangan Neal Stephenson pada tahun 1992 berjudul Snow Crash.
Hingga kini belum ada definisi pasti mengenai metaverse.
Namun secara sederhana, Metaverse adalah sebuah ekosistem yang menggabungkan teknologi virtual reality, augmented reality, dan juga kecerdasan buatan.
Meskipun virtual, pengalaman yang dirasakan pengguna bersifat real time sama seperti kehidupan nyata.
Jika Anda masih bingung, maka Anda dapat melihat gambaran mengenai konsep metaverse dalam film Free Guy dan Ready Player One. And total control of the Oasis. Kami percaya bahwa metaverse itulah evolusi berikutnya dari teknologi-teknologi sosial. Ya, jadi contohnya seperti ini nih. Meski kita sekarang saat ini, Mbak Sarah, kita tidak di dalam satu ruang yang sama. Namun teknologi itu
kami percaya bahwa metaverse adalah sebuah ekosistem yang bergabung dengan teknologi virtual reality
Saat ini WIR Group fokus membangun software ekosistem Metaverse. Ini contoh-contoh aja Pak yang edukasi sekarang mengajar udah langsung real time seperti ini. Tuh. Contoh yang lain Pak, kalau Bapak lihat kalau sudah menggunakan ini transparan, ini saya akan kasih berikan ke Bapak simulasinya, gitu ya. Kira-kira bisa bentuknya jadinya seperti ini Pak. Saya coba pindahkan ke kamera ya Pak ya. Jadi Bapak bisa lihat nih kalau di future saya pakai kacamata ini, terus dari mata saya melihat seperti apa gitu ya. Saya coba bisa dilihat kayak gitu ya Pak ya. Lalu mau datang lihat motornya kita juga bisa Pak di rumah gitu ya. Jadi ini sama aja mau di ruang tamu, mau di mana kita bisa meeting dengan tokoh-tokoh virtual gitu ya. You'll be able to work out on your own. Maybe against an AI. Untuk menikmati ekosistem Metaverse secara optimum, pengguna harus menggunakan perangkat tertentu, seperti komputer, kacamata pintar, dan sarung tangan khusus. Menurut pakar di bidang kecerdasan buatan Imron Zuhri, kemunculan Metaverse menciptakan banyak peluang baru sekaligus risiko tersendiri. Di Active World itu mungkin ada fitur kecil yang kedengarannya sepele gitu ya. Kalau di Active